Saya terima nikah dan kawinnya Lestiani binti.
Endang Mulyana dengan mas kawin berupa uang tunai sebesar 72.300 US dollar dibayar tunai.
Akhir bulan September 2022, penyanyi dangdut Lesti Kejora melaporkan suaminya.
Pesinetron Rizky Billar ke Polres Jakarta Selatan terkait dugaan kekerasan dalam rumah tangga.
Polisi telah memintai keterangan beberapa orang saksi.
Di antaranya asisten rumah tangga dan karyawan Leslar Entertainment.
Dari hasil pemeriksaan tersebut, polisi menemukan unsur kekerasan dalam rumah tangga.
Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Endra Zulpan menyebut
Kejadian terjadi pada 28 September 2022 di kediaman Lesti dan Rizky.
Pertengkaran dipicu kecurigaan Lesti terhadap suaminya berselingkuh dan meminta dipulangkan ke rumah orang tua.
Permintaan ini kemudian memancing emosi Rizky Billar dan melakukan kekerasan fisik.
Terlapor berusaha mendorong korban dan membanting korban ke kasur.
Dan mencekik leher korban sehingga korban terjatuh ke lantai.
Dan hal tersebut dilakukan berulang kali.
Kemudian pada pukul 09.47 pagi hari.
Waktu Indonesia bagian Barat.
Ini terjadi lagi kekerasan fisik yang dialami.

Di mana saudara Muhammad Rizky melakukan kekerasan dengan berusaha menarik tangan korban.
Ke arah kamar mandi, kemudian membantingnya ke lantai dan dilakukan berulang kembali.
Petugas dari Perlindungan Perempuan dan Anak Polres Metro Jakarta Selatan.
Melakukan olah tempat kejadian perkara di rumah Lesti Kejora dan Rizky Billar.
Di kawasan Cilandak, Jakarta Selatan.
Olah TKP dilakukan untuk mencari barang bukti tambahan.
Sekaligus melengkapi berkas pemeriksaan.
Olah TKP itu adalah kewajiban kita untuk mencari barang bukti.
Yang ada di lokasi kejadian.
Sejauh ini udah ada barang bukti yang ditemuin?
Ini lagi proses.
Jadi lagi proses di TKP.
Rencananya Rizky Billar akan menjalani pemeriksaan di Polres Jakarta Selatan.
Sebagai terlapor pada hari Rabu 6 Oktober 2022.